Malam Idul Fitri di DKI Jakarta tahun ini terasa berbeda karena tidak disertai dengan kegiatan takbir keliling.
Namun, hal ini tidak menyurutkan sebagian warga yang ingin merayakan malam kemenangan dengan menggelar takbiran di lingkungannya masing-masing.
Seperti yang dilakukan warga RW 2 Kelurahan Kota Bambu Selatan, Jakarta Barat.
Jika biasanya warga di kawasan ini rutin melakukan takbir keliling, tahun ini mereka memutuskan untuk menggelar takbir tak keliling di depan Masjid An-Nur.
Sejumlah warga bergantian memukul beduk secara berirama diiringi lafaz takbir untuk merayakan malam kemenangan.
Kita memang sih takbir keliling memang kita himbauan pemerintah nggak boleh ya.
Cuma karena kita untuk mengisi kosongan ya.
Sini sehat semua.
Tidak ada yang terjangkit.
Mudah-mudahan Allah kasih kesehatan untuk kita semua yang di sini.
Warga di bilangan Mampang, Jakarta juga memilih untuk meramaikan suasana malam takbiran di masjid dekat rumah.
Di mana warga memilih menggaungkan takbir di masjid tanpa berkeliling.
Sementara di kawasan Jalan Protokol Ibu Kota,
Dan tidak ada aktivitas takbir keliling.
Sebelumnya, Polda Metro Jaya melakukan patroli di wilayah permukiman dan jalan protokol.
Guna memastikan tidak ada takbir keliling di tengah pandemi.
Di Yogyakarta, warga Kampung Kauman memilih bertakbiran di depan rumah masing-masing.
Beberapa dari mereka melakukan panggilan video untuk sekedar berbagi suasana takbiran di kampung halaman.
Diusulkan oleh para pemuda.
Di sekitar masjid.
Takbiran dilakukan dengan protokol kesehatan.
Standar COVID-19, yaitu.
Menggunakan masker dan menjaga social distancing.
Selain itu, takbiran.
Hanya dilakukan selama 1,5 jam saja.
Atas saran orang-orang tua.
Untuk tidak takbiran keliling dulu.
Untuk tidak berkumpul-kumpul dulu.
Maka anak-anak muda.
Memberi alternatif bagaimana.
Kalau takbiran itu tetap dilakukan bersama-sama.
Tapi di rumah masing-masing.
Pandemi COVID-19 ini segera berakhir.
Sehingga mereka kembali.
Merasakan kebahagiaan berkumpul bersama keluarga.
Saat perayaan Idul Fitri.
Tim Liputan CNN Indonesia.